Saat sahur seperti ini kita akan tanyakan kepada Marcelina Leonora soal gimana sih olahraga yang praktis dan efektif saat berpuasa.
Pagi, Mbak Marcel.
Waduh, semangat banget. Sehat, Mbak?
Sudah siap untuk memberikan exercise.
Iya, buat kita apalagi.
Buat saya. Mbak Marcelina, ini puasa-puasa gini banyak dari kita yang khawatir olahraga karena takut cepat haus atau lapar.
Baiknya olahraga seperti apa saat puasa?
Oke, mungkin kalau supaya tidak terlalu haus, disarankan untuk mulai berolahraga di jelang waktu berbuka puasa.
Jadi kayak 1-2 jam menuju jam berbuka puasa.
Dan jenis olahraganya juga bisa dipilih seperti mobility exercise atau orang-orang biasa tahu dengan yoga atau cardio workout.
Juga boleh disarankan, tapi yang light, yang mana durasinya juga pendek, 30 menitan.
Nah, lalu kalaupun mau strength training itu juga aman kok dilakukan, bisa dilakukan seperti body weight strength training.
Karena itu kan sebenarnya strength training bukan nggak melulu soal angkat beban, tapi bobot tubuh sendiri juga itu bisa dilakukan strength training.
Nah, bagaimana kalau orang seperti saya ini? Saya tuh.
Bersemangat olahraga kalau minum asupan pre-workout atau ada pemancingnya agar bertenaga, bersemangat.

Betul sekali, kayak minum kafein itu bagaimana tanpa pre-workout?
Sebenarnya tidak apa-apa.
Maksudnya tidak, karena baiknya sih olahraga kalau memang sudah terbiasa dengan menggunakan pre workout.
Cuma kan karena kondisinya memang sedang berpuasa dan berarti masnya latihannya lumayan ini ya, biasanya berat ya.
Nah, itu bisa dilakukan setelah berbuka puasa gitu.
Jadi bisa minum kopi, sesuatu yang memang kafeinnya tinggi kan, atau mungkin pre-workoutnya, lalu terpakai langsung untuk latihan.
Nah, itu pun dilakukan setelah berbuka puasa, 1 sampai 2 jam setelah berbuka puasa.
Jadi masih tetap bisa dilakukan.
Mbak, kalau cardio workout tuh saya sering banget cepet lapar.
Itu kenapa ya?
Itu karena memang dalam badan kita tuh dalam kondisi yang memang bisa dibilang dehidrasi.
Kekurangan cairan, lalu juga gula di dalam tubuh kita pada posisi yang sangat rendah.
Makanya disarankan kalau memang pingin berolahraga sebelum berbuka puasa itu memang dekat-dekat waktu berbuka puasa.
Mbak boleh diajarin nggak kita-kita supaya inilah olahraga ringan.
Supaya kita bisa tahu kira-kira nanti menjelang buka puasa.
Kita bakal ngapain aja gitu.
Iya, sebelum imsak ya.
Nih ya, kita bisa latihan dulu.
Iya, latihan dulu sebelum nanti, sebelum maghrib.
Ini sangat bisa dan sangat recommended kalau memang kalian mau berolahraga pada saat subuh seperti ini.
Jadi kita langsung praktekin ya.
Saya lepas sepatu dulu sih.
Jadi di studio kita punya kursi bar.
Yang kursi barstool yang tinggi.
Mungkin bisa dimanfaatkan untuk olahraga ringan.
Kalau kursinya cukup tinggi, mungkin kalian bisa pakai itu sebagai apa namanya, sebagai pegangan aja ya.
Jadi misalkan kalian berdiri tegak dengan memegang meja seperti ini.
Nah, kalian bisa melakukan gerakan seperti ini.
Ya, supaya lebih berani.
ini fungsinya apa mbak
Apa kira-kira?
Penguatan otot kaki yang pasti sisi luar.
Tapi perut gimana, Mbak?
Ini lemak perut udah nggak aturan ini, Mbak.
Jadi kalau kita berolahraga tuh kan memang kita tidak bisa spot reduction ya.
Mengecilkan sebagian dari anggota tubuh kita ya.
Seperti lemak kali ya.
Jadi memang kita harus lakukan adalah memang menurunkan total kadar lemak dalam tubuh kita gitu.
Masuk kadar gula kali ya, Mbak.
Ya sebenarnya gula sih dibutuhkan juga sama tubuh asal tidak berlebihan ya.
Oke, kalau gerakan selanjutnya setelah tadi.
Setelah tadi ini berapa repetisi?
Namanya apa kira-kira tadi itu?
Subuh-subuh suruh mikir.
Untuk otot kaki ya.
Itu bisa dilakukan.
15 repetisi. Berapa set, Mbak, kira-kira nih?
Boleh 4 set.
4 set sampai ya ringan-ringan aja 4 set cukup.
Lalu misalkan kalau meja kalian cukup kokoh dan kalian belum bisa.
Melakukan push up. Jadi mungkin di
Melakukan push up di atas meja seperti ini. Begini. Ya, jadi.

Jangan dilakukan kalau posisinya tidak solid ya si ininya.
langsung saja ya push up
Oh iya. Tangan. Nah, kalau misalnya untuk tangan gimana?
Saya juga lengan saya gede.
Teman-teman pasti punya botol.
Air mineral ya di rumah ya.
Atau bisa belilah yang.
Ukuran 1,5 liter ini.
Kalau mau lebih berat mungkin bisa diisi.
Pasir atau batu-batuan.
Jadi lebih berat kan. Anggap aja seperti
Anggap aja seperti.
Dumbbell. Nah, kalian bisa.
Olahraga seperti yang namanya.
Judulnya Shoulder Press. Saya pindah dulu.
Bentar saya ambil alat. Nah, ini nih.
Berarti ini melatih otot bahu ya?
Jadi karena bebannya cukup ringan.
Jadi teman-teman bisa melakukannya.
Dengan tempo, jadi lebih lambat.
Menambah resisten, menambah beban.
Anggap ada beban ya di atas ini.
Iya, jadi dengan Tempo.
Turun perlahan karena cukup ringan kan.
Banget sih kebayang.
Fungsinya untuk membentuk otot shoulder tadi ya?
Oke, lumayan lah ya.
Bisa dilakukan 15 repetisi per setnya itu bisa satu gerakan sudah 60 repetisi.
Kalau untuk menguatkan kaki apa kira-kira olahraganya?
Squat ya, mungkin bisa kita contohkan.
Bisa nggak contohin? Wah, ini abis squat nih kemarin. Bisa.
Saya squat nih, Mbak. Sama, sama, sama, sama. Cewek-cewek biasanya suka squat, cowok-cowok yang jarang squat. Ya kenapa sih?
Oke, jadi kalau kita squat itu kira-kira kaki kita more or less selebar bahu. Oke. Lalu jari-jarinya boleh dibuka ke arah keluar sedikit.
Nanti lututnya tracking.
Arahnya pada saat turun searah dengan ujung jari kaki.
Turun, tarik napas, pada saat naik tarik napas. Tampak samping seperti ini. Tarik napas turun.
Buang napas naik, tarik napas turun, dan buang napas saat naik. Kira-kira.
Wih, mantap ini sih. Asli. Saya langsung praktekin. Selama ini sih saya squat ini.
Ngeliat di ini di medsos tuh. Apa banyak kan yang teman-teman share gitu. Lihat video ya.
Oke, mantap nih. Paling nggak ada empat ini ya, empat gerakan yang Dari kaki tadi, Bahu sama dada. Betul.
Upper and lower body ya. Betul, iya. Kira-kira asupan makanan apa yang membuat kita tetap Fit. fit ya?
Dan bertenaga di Dan tetap ini memperhatikan itu apa biar nggak gendut. Kalori ya. Iya. Oh iya. Iya, apa namanya?
Pastinya kan kalau kita berpuasa itu kan.
Jatah kalori harian kita harusnya ya lebih rendah daripada yang biasanya ya, kecuali memindah jam.
Makan, cuma kan biasanya pasti berkurang. Apalagi kalau ada teman-teman yang ada kebutuhan untuk.
Yang biasanya berolahraga terus tiba-tiba puasa dan kondisi pandemi rada berkurang ya konsumsi.
Protein. Nah, itu yang harus diperhatikan adalah asupan gula juga tidak boleh berlebih. Lalu.
Karbohidrat itu teman kita sebenarnya karena kita olahraga.
Pakai itu. Lalu protein. Nah, protein itu yang paling susah dikejar kan. Biasanya kalau cowok-cowok yang
Biasa nge-gym itu biasa dia tahu banget apa protein intake-nya harus seberapa. Nah,
During puasa ini memang agak susah untuk ngejarnya ya, untuk bisa sampai.
Target yang ditentukan biasanya. Tapi itu dia yang memang karbohidrat itu pasti mudah didapat.
Yang akan susah untuk dipenuhi adalah kebutuhan protein. Jadi ya sebisa mungkin pada saat berbuka.
Disisipkan ada yang kandungan proteinnya lebih tinggi. Baik. Berarti kayak telur ayam gitu-gitu ya.
Mbak ya? Atau ikan gitu ya? Tahu, tempe, telur ayam, ikan gitu. Mbak Marcelina, terakhir ini waktu untuk apa?
Berolahraga minimal dalam seminggu berapa? Iya nih, Saya kadang-kadang kalau lagi rajin tuh seminggu. Berapa kali?
Bisa 7 kali, tapi kalau lagi males bisa sebulan nggak? Dalam Ramadan ini minimal berapa kali dalam seminggu? Karena kondisinya juga pandemi ya, banyak orang yang tidak
Bisa ke gym karena kondisinya gymnya juga tutup. Jadi sebenarnya kalau kalian mau melakukan workout.
Setiap hari pun sebenarnya masih aman. Dengan durasi 30 menit itu untuk menggantikan needs kita yang hilang.
Itu non exercise activity. Kan biasanya kan kalau kita tidak dalam kondisi pandemi kan kita.
Masih ada jalan ke garasi atau jalan ke stasiun, naik turun tangga gitu kan masih ada. Nah, sekarang kondisinya kan WFH dan.
Jadi memang sebenarnya olahraga setiap hari pun masih bisa dibilang masih aman-aman saja.
Selama porsinya bisa disesuaikan.
Jadi tidak terlalu berat karena memang kalau dalam kondisi puasa seperti saat ini juga lebih ke maintenance.
Jadi bukan lagi ngejar untuk heavy weight atau mengejar untuk mencari repetisi maksimum atau berat maksimum.
Lebih ke maintenance. Berarti.
Berarti ini kalau seminggu 3 kali nggak apa-apa ya, Mbak?
Nggak apa-apa, karena itu dia untuk menggantikan non exercise activity kita yang hilang kan.
Yang biasanya kita masih ada jalan dari parkiran menuju kantor.
Iya bener tuh, bener bener.
Jadi masih oke.
Baik, tidak ada alasan lagi untuk tidak berolahraga ya di bulan Ramadan ini. Betul, karena
Di rumah juga stres loh.
Beneran, akhirnya setiap hari kita pergi untuk mencari ini, mencari kegiatan. Kancil.
Ya, Mbak Marcelina.
Mengajarkan Sahur kali ini.
Empat gerakan nanti sore saya bakal.
langsung dicoba dulu mbak
Thank you, Mbak.